Anda pasti sudah mengenal kuliner pancake.
Namun pernahkah Anda mendengar pancake bertopping es krim kurma?
Ya, di salah satu restoran di Surabaya.
Menu ini spesial disajikan untuk berbuka puasa.
Karena dipercaya dapat mengembalikan stamina dengan cepat.
Bagaimana sensasi pancake ice cream kurma ini?
Siapa yang tak suka dengan kue satu ini?
Kue dadar yang hampir sama seperti serabi ini.
Sangat cocok dan lembut disajikan dengan berbagai macam topping.
Salah satu restoran di Surabaya menyajikan pancake dengan inovasi terbaru.
Yaitu pancake green tea dengan topping ice cream kurma.
Hasilnya, sensasi rasa yang unik, nikmat, dan juga sangat cocok disajikan.
Sebagai menu buka puasa.
Membuatnya cukup mudah.
Pertama, membuat adonan pancake terlebih dulu.
Campur tepung terigu dengan gula, telur, baking powder,
Green tea bubuk, susu, dan margarin cair.
Aduk hingga rata dan mengembang.
Jika adonan sudah siap, barulah dipanaskan di atas penggorengan.
Dengan loyang cetakan berbentuk bulat.
Dan tunggu 15 menit hingga matang semuanya.
Setelah matang, langsung ke taraf penyajian.
Yaitu menyusun beberapa pancake.
Dengan diberikan es krim kurma di antara susunan.
Sebagai tahap akhir, jangan lupa dibelikan garnish.
Berupa stroberi dan kurma untuk menggugah selera.
Dan pancake green tea ice cream kurma pun siap disajikan.
Perpaduan pancake, es krim, dan buah kurma yang manis.
Tentunya sangat cocok untuk menambah stamina.
Setelah menjalani puasa seharian.
Nah, di sini juga saya menggunakan bahan kurma.
Sebagai menu spesial saya.
Pada umumnya pancake dengan topping coklat.
Dengan topping keju.
Di sini saya membuat aplikasi menu baru.
Jarang-jarang sih ada pancake tapi dikasih es krim kurma.
Enak banget rasanya.
Nah, mudah kan cara membuatnya?
Bisa Anda buat sendiri di rumah.
Sebagai menu baru.
Berbuka puasa bersama keluarga.